Kalau berani depan ana sini.
Waduh, lu main gulung-gulungan.
Bagaimana? Sudah mulai?
Tim Ana sudah mengerjakannya.
Tapi tim yang satu lagi itu.
Lari dari tanggung jawab.
Tidak ada pergerakan sama sekali.
Cuma mengeledek kami dari tadi.
Tidak ada guna.
Deh, lu ikut kita aja.
Gua kagak dihukum.
Ini siapa, Pak?
Dia sudah 2 hari ini.
Kabur dari rumah sakit.
Jiwa. Informasi.
Ya, baik, Pak.
Nanti kalau saya menemukan orang ini.
Saya hubungin ke nomor ini ya.
Makasih, Mas ya.
Mudah-mudahan cepat ketemu ya.
Seperti yang kenal.
Yo, makasih ya.
Nanti buka puasa di sini ya.
Kebetulan saya nggak bisa buka puasa di sini.
Saya ada janjian sama pasien.
Nyuruh orang, dua orang pintar ini dikerjain sama orang bodoh. Kayak nepokin burung dara.
Jangan lari dari tanggung jawab.
Kalau berani depan ana sini.
Tim Ana sudah mengerjakannya.

tidak ada yang bisa mengerjakannya
Itu lari dari tanggung jawab.
Tidak ada pergerakan sama sekali.
Cuma mengeledek kami dari tadi.
Tidak ada guna.
Kamu kan ahli dalam peribahasa.
Apa itu kalau misalnya sama-sama kita kerjakan.
Jadi ringan itu bagaimana?
Ringan sama dijinjing.
Berat sama difikul.
Tapi pada kenyataannya.
Berat mereka lari dari tugas.
Lari dari tanggung jawab.
Ini dikerjakan sama-sama ya.
Kalau sama-sama kita kerjakan.
Insya Allah akan jadi ringan semuanya.
Dan diniatkan ini semuanya karena Allah, ibadah.
Asal mereka jangan memulai.
Kami tidak akan membela diri, Ustaz.
Betul, Bang Ustadz.
Ini teh baru jus-jus 30 aja, Nenek.
Neng mah.
Saya tinggal dulu ya.
Begitu saya kembali sudah selesai.
Tadi saya ke rumah kamu.
Tapi kamu nggak ada.
Bidadari surga ana.
Mestinya ana yang ada di situ.
Antum kenapa ya mukanya ikutan sedih, ha?
Baru ditinggal sebentar.
Sudah ribut lagi.
Saya pamit dulu ya.
Ustadz lihat sendiri kan?
Ini buktinya leher ana baret.
Sayangnya ana mangsa seekor macan.
Apa-apaan sih kalian?
Angkat tangan kanan semuanya.
Angkat tangan kanan semuanya.
Taruh di dada kalian.
Astagfirullahaladzim. Kalian itu disuruh menyelesaikan hal kecil begini saja.
Tidak selesai-selesai malah berantem.
Kalau kalian tidak mau bersihkan ini sama-sama, ya, saya tambah lagi hukumannya.
Naam.
Sendirian?
Kampleng motornya mana?
Katro aja ke sini jalan kaki, Mak.
Kamplengnya nggak tahu ke mana.
Sekarang juga lu telepon kampleng suruh ke sini.
Mak aja deh yang telepon deh.
Lu marahan si kamplengnya. Gara-gara apaan?
Emak aja deh yang tanya sama Kamleng ya.
Udah, Katro permisi dulu, Mak.
Udah, nggak tahu ah. Misi lu, Mak.
Assalamualaikum.
Ini pesanan orang ya.
Saya minta maaf nih, Pak. Saya pamit dulu, Pak, ya.
Jadi ndak buka puasa di sini?
Saya juga harus buru-buru.
Oh iya Pak, ada sesuatu buat Bapak.
Apa tuh, Nak? Sebentar, Pak.
Ini teri kacang ya, Nak?
Ini makanan kesukaan Bapak banget.
Terima kasih ya, Nak.
Sama-sama, Pak. Kemarin kan Bapak pernah cerita ke saya.
Waktu kecil Wianti itu kalau nggak ada itu dia nggak mau makan.
Bener kan, Pak ya?
Itu bener banget, Nak.
Jadi bener nih.
Nak Dimas tidak mau buka puasa di sini.
Saya harus ketemu pasien.
Aduh ya Allah, bagaimana ya kita nih?
Aduh, ya Allah.
Kayak berat banget hidup emak.
Ini kan pesanan peyek banyak.
Tapi Katro sama Kampleng lagi marahan.
Jadi pada kagak mau nganter dah.
Ih, kayak anak kecil banget sih.
Dikit-dikit pada ambekan.
Gak banget deh.
Maksudnya itu berdua bocah banget ya.
Iya, bener banget, Mak.
Mak, kenapa emak gak telepon aja sih kempleng?
Kan dia yang punya motor.
Wih, bener juga tuh ibunya Tommy.
Kita telepon deh.
Tapi teleponnya dalam. Ya.
kita telepon dulu ya